Dari ajang Indonesia Open 2018, tunggal putri Indonesia Gregoria Mariska Tunjung melaju ke babak kedua turnamen Indonesia Open 2018.
Bertemu dengan pemain Taiwan Lee Chia-hsin, Grego menang 21-13 dan 21.
Tampil di hadapan pendukungnya sendiri di Istora Senayan, Jakarta, Grego tampil percaya diri.
Tak memberikan kesempatan bagi lawannya untuk mengembangkan permainan, Grego menyudahi perlawanan Lee Chia-hsin dua game langsung 21-13 dan 21.
Sebelum turun di Indonesia Open 2018, Grego memang menunjukkan penampilan yang cukup menjanjikan.
Di Piala Uber kemarin, Grego selalu menang di 4 pertandingan yang dijalani.
Sementara di babak pertama turnamen Malaysia Open, Grego sempat memberikan perlawanan ketat hingga akhirnya menyerah rubber game dari peraih emas Olimpiade 2016.
Di babak kedua, Grego akan bertemu dengan unggulan keempat, Ratchanok Intanon, yang menghentikan perlawanan tunggal putri Indonesia Fitriani di babak pertama.
Dari kemarin-kemarin kan udah latihan juga kan, mungkin tinggal pertama nggak mau kalahnya di lapangan harus ditambahin lagi.
Soalnya kan nggak gampang pasti ngalahin Ratchanok, jadi harus mau berusaha sih itu.
Sementara itu,
Di nomor ganda putri, pasangan Indonesia Della Destiara dan Rizky Amelia Pradipta gagal mengulangi prestasinya yang mampu melaju hingga semifinal turnamen Malaysia Open yang baru lalu.
Della Rizky gagal melaju ke babak kedua setelah harus mengakui keunggulan ganda Jepang Yuki Fukushima, Sayaka Hirota.
Bertemu dengan ganda putri Jepang yang diunggulkan di tempat kedua, Della Rizky tak mampu memberikan kejutan.
Walau sempat memberikan perlawanan sengit, langkah Della Rizky di turnamen Indonesia Open 2020.
Akhirnya harus terhenti di babak awal dengan kekalahan 16-21 dan 18.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Gedung Istora Senayan, Jakarta. Selamat sore, Angga.
Pasangan ganda putri hari ini gagal melangkah ke babak kedua.
Sementara tunggal putri berhasil lolos dari pantauan Anda ini.
Seperti apa jalannya pertandingan hari ini dan bagaimana kans mereka yang masih harus bertanding malam ini?
Ya, selamat sore Fani, memang benar sayang sekali ganda putri Indonesia Della Destiara dan Rizky Amelia Pradipta ini harus menyerah di tangan ganda Jepang yang merupakan unggulan kedua.
Namun di sektor ganda putri Indonesia masih memiliki asa untuk merebut gelar juara.
Karena salah satu pasangan ganda putra Indonesia yang juga menjadi andalan di turnamen Indonesia Open kali ini yaitu.
Grecia Polii dan Apriani Rahayu masih akan bertanding malam nanti.
Dan di hari pertama turnamen Indonesia Open 2018 ini ada 17 wakil Indonesia yang turun bertanding.
Dan baru saja tadi usai pertandingan antara ganda campuran nomor satu dunia Indonesia dari Indonesia, yaitu Tontowi Ahmad Liliana Natsir.
Yang sukses melaju ke babak kedua setelah mengalahkan ganda campuran Malaysia Tan Kian Meng Lai Peijing dengan straight game 21-11 dan 21.
Dan selain dari kemenangan ganda campuran nomor 1 dunia ini, Indonesia masih memiliki selain Greysia Polii dan Apriyani Rahayu juga masih ada satu wakil dari nomor tunggal putra.
Yaitu Jonathan Christie yang akan menemui lawan berat, yaitu akan bertemu dengan unggulan utama dari Denmark, Victor Axelsen.
Sementara di pertandingan pagi tadi juga sempat terjadi kejutan di mana unggulan kedua di nomor ganda putra yaitu Mathias Bo Karsten Mogensen di luar dugaan harus menyerah dan kalah.
Dan tersingkir di babak pertama.
Ini artinya mungkin dengan kekalahan Mathias Boe dan Carsten Mogensen ini, peluang ganda putra andalan Indonesia Kevin Sanjaya Marcus Gideon untuk menjuarai turnamen Indonesia Open ini mungkin terbuka lebih besar lagi.
Dan Kevin Marcus sendiri rencananya baru akan bertanding menurut jadwal pada esok hari, Fani.
Kalau misalnya membaca bagaimana peluang tim Indonesia di turnamen Indonesia Open 2018 sendiri, ini bagaimana sih strateginya, kemudian negara mana saja yang harus diwaspadai?
Dan evaluasi yang sudah dilakukan sampai dengan saat ini seperti apa sehingga menjadi persiapan untuk menghadapi Asian Games berikutnya?
Ya, memang ke turnamen Indonesia Open ini, sebagai informasi, turnamen Indonesia Open ini adalah salah satu turnamen dengan level tertinggi di dalam kalender BWF.
Ini BWF Super 1000 di mana hanya ada 3 turnamen yang berhak menyandang gelar tersebut, yaitu Indonesia Open, All England, dan China Open.
Namun di turnamen Indonesia Open ini jumlah hadiahnya lebih besar dibandingkan.
Dengan dua turnamen lainnya yaitu 1,25 juta dolar atau sekitar 17 miliar rupiah.
Dan bila kita berbicara bagaimana peluang pemain-pemain Indonesia di turnamen Indonesia Open ini, tentunya peluang paling besar secara realistis ada di nomor ganda putra lewat Kevin Marcus dan juga Owi Butet yang tahun lalu merebut gelar juara Indonesia Open.
Namun bagi Owi Butet ada catatan khusus karena pada saat tahun 2017 Owi Butet menjuarai turnamen Indonesia Open saat diadakan di Jakarta.
dan bagi owi butet ada catatan khusus karena pada saat tahun dua ribu tujuh belas owi butet menjuarai turnamen indonesia open saat diadakan di jalan

dan bagi owi butet ada catatan khusus karena pada saat tahun dua ribu tujuh belas owi butet menjuarai turnamen indonesia open saat diadakan di jalan

Merebut lebih dari satu gelar juara? Ini harus kita tunggu hingga nanti Indonesia Open berakhir tanggal 8 Juli, Fani. Baik, Angga, terima kasih.